Bu, bayi ini belum keluar. Kalau ibu nggak mau ngedorong, ibu.
Ibu pasti bisa. Ayo Bu, terus Bu. Dorong terus Bu, ayo Bu.
Tadi Bibi nemuin anting.
Waktu Bibi bersih-bersih sofa di bawah.
Hati-hati, Pak.
Kamu tuh jangan maksain diri kayak begini dong, Pa.
Ma, aku harus berusaha.
Aku harus sembuh.
Aku mau ketemu Andin.
Andin, Andin terus yang kamu pikirin.
Kamu bangun ya.
Ini harus ke kiri, dok.
Aduh, ibu, bu.
Bu, tolong, Bu. Bu, tolong, Bu.
Adit, tunggu.
Aduh.
Aku akan menang.
Aku
Bu, bayi ini belum keluar.
Kalau ibu nggak mau ngedorong,
Ibu akan kehilangan bayi ibu.
Ayo Bu, terus Bu.

Anak ini harus selamat.
Dia pasti percaya kalau ini anaknya.
Selamat ya, Bu, anaknya perempuan.
Cantik seperti
Maaf Bu, anak ini mau dimasukkan ke dalam inkubator.
Bayi ibu lahir prematur.
Mas Al.
Mas Al buka. Iya.
Kok bisa kabur sih?
Kalau udah ketemu, ngapain saya ada di sini?
Ya ini salah kamu.
Maaf bos, tadi saya kebelet pipis.
Kalau sampai mama saya kenapa-napa.
Mama cari ke mana mana, ternyata kamu ada di sini.
Bu, lepas dong, Bu.
Bu, saya ini bukan Roy, Bu.
Mama lepasin ya, Ma.
Ajak adik kamu pulang sekalian.
Biar dia nggak ke mana mana lagi.
Biar dia nggak pergi lagi nih si Roy.
Sebaiknya Ibu Rosa.
Harus menjalani.
Perawatan secara khusus, Pak.
Di rumah sakit spesialis.
Penanganan gangguan jiwa.
Mama jangan kayak gini dong, Ma.
Roy udah nungguin mama di rumah.
Roy sudah di rumah?
Roy sudah di rumah, Ma.
Kalau gitu ngapain kita di sini?
Ini semua karena Andin.
kita sudah di rumah
pihaknya kita sudah di rumah
PHK? Betul.
Pak.
Bapak kok tega banget sih, Pak?
Saya hanya menjalankan tugas.
Sudah 3 bulan lebih.
Pak Surya tidak masuk kantor.
Saya kan lagi terapi terus, Pak.
Kalau saya sudah sembuh.
Maaf, Pak Surya.
Ini kebijakan kantor.
Tolong ditandatangani suratnya.
ini kebijakan kantor
Ma.

ya udah gak apa apa
Silahkan masuk, Pak.
Saya mau bertemu dengan narapidana yang bernama Andin, bisa?
Maaf Pak, Ibu Andin belum pulang.
Masih di rumah sakit.
Di rumah sakit.
Ya, Ibu Andin baru saja melahirkan.
Iya, betul, Pak.
Padahal usia kandungan Ibu Andin baru 7 bulan.
Dia melahirkan secara prematur.
Ini dari Hutan Persahabatan mau mengabarkan kalau Bu Andin istri Bapak sudah melahirkan, Pak.
Maaf ya Bu, saya cuma ingin menginformasikan.
Yang pertama, saya bukan suami Andin karena kita sudah bercerai.
Yang kedua, anak itu bukan anak saya, tapi anak dari almarhum Roy.
Terima kasih, Bu.
Mau ngambil anaknya. Loh.

ya ampun kasihan sekali nasib ibu andin ya

ya ampun kasihan sekali nasib ibu andin ya